Ditreskrimum Polda Metro Jaya menetapkan seorang tersangka terkait kasus body checking dalam ajang kontes kecantikan Miss Universe Indonesia 2016.
Penetapan tersangka dilakukan setelah penyidik melakukan proses penyidikan dan serangkaian gelar perkara.
Kabid Humas Polda Metro Jaya pada hari Rabu mengatakan bahwa satu orang yang ditetapkan sebagai tersangka tersebut berinisial ASD alias S.
Dan saat ini sudah ditahan di Rutan Mapolda Metro Jaya.
Namun Kabid Humas tidak menjelaskan secara rinci peran dan juga motif tersangka melakukan body checking tanpa busana yang sebenarnya tidak masuk dalam rundown acara.
Mendasari pada proses penyidikan yang telah memeriksa 28 saksi ya, yang terdiri dari di antaranya di sini ada 8 korban, kemudian juga 13 saksi dan 3 terlapor.
Serta juga meminta keterangan atau pendapat ahli. Ada.
atau menetapkan jawab ini atau menetapkan jawab ini atau menetapkan jawab ini
Atau sementara ini sebanyak satu tersangka dengan inisial ASD ya, alias S.
Dan tentunya ini masih proses berjalan terus secara stimulan dan bersinambungan.